Maafin Mila karena udah ngecewain ibu.
Maafin Mila kalau ternyata Mila nggak sebaik yang ibu kira.
Maafin Mila karena Mila bukan perempuan. Tolong bilang sama ibu, bapak pergi tahlilan. Baik, Pak. Ya. Ya. Pak, Mama ikut, Pak. Loh, Mama mau ikut juga? Iya, Mama mau ikut, Pak. Nah, gitu dong.
Mama melakukan ini bukan untuk Kamila, Pa, tapi untuk Alena.
Iya, karena Alena yang mengundang Mama ke rumahnya.
Dan sekalian, Mama menghormati eyangnya Alena yang sudah membuat acara ini untuk Kamila.
Ya udah terserah Mama.
Semoga kamu tenang di alam sana, Farah.
Dan semoga Allah menempatkan kamu di tempat yang terindah.
Nak, Papa akan terus mencari kamu.
Papa gak akan pernah berhenti sebelum Papa menemukan kamu, Nak.
Tidak akan berhenti.
Ya.
Bu, saya dan istri saya.
Saya mau berpamitan dulu.
Oh, iya ya.
Ibu dan Bapak terima kasih ya sudah hadir di acara ini.
Seharusnya yang berterima kasih adalah kami, Ibu.
Karena Ibu sudah meluangkan waktu dan tempat untuk pengajian khusus untuk Kamila.
Gitu ya, Bu.
Orang tuanya Alena mana ya nggak kelihatan?

Orang tua Alena itu.

tapi dia sibuk terus jadi jarang di rumah
Tapi dia sibuk terus, jadi jarang di rumah.
Saya juga mengucapkan terima kasih pada ibu dan bapak.
Sebagai mertuanya Kamila, sudah bersedia hadir di sini.
Tadinya saya pikir ibu itu keras loh.
Tapi ternyata ibu baik sekali.
Buktinya ibu mau datang ke sini.
buktinya ibu mau datang ke sini

Sudah berapa lama ya Kamila menikah dengan Fadil?
Kamila dan Fadil belum menikah, Bu.
Kamila dan Fadil belum menikah.
Bukan mereka selama ini adalah suami istri.
Mama hanya bicara yang benar, Pak.
Lalu bagaimana dengan anak yang ada di kandungannya?
Begini, Bu, maksud istri saya.
Fadil dan Kamila memang belum menikah.
Tapi mereka akan segera menikah secepatnya, Bu.
Dan mengenai bayi yang di dalam kandungan Kamila itu.
Memang itu kekhilafan mereka berdua.
Tapi alhamdulillah mereka sudah menyadarinya.
Dan Fadil sudah janji sama saya bahwa akan menikah secepatnya setelah bayi itu lahir, Bu.
Ya, kalau ibu ada di posisi saya.
Pasti ibu bisa mengerti bagaimana rasanya.
Nggak ada seorang ibu pun yang mau menikahkan anaknya.
Dengan keadaan yang memalukan seperti ini, Bu.
Apalagi harus menikah dengan Kamila yang bukan siapa-siapa.
Bu Tini, saya dan istri saya harus segera pamitan.
Terima kasih untuk semua.
Aku nggak menyangka ternyata Kamila.
Ternyata Kamila itu bukan istrinya Fadil.
Dia hamil di luar nikah.
Sama seperti wanita yang menghancurkan hidupnya Haris.
Si Farah itu.
Ibu pikir ada baiknya loh di buku Yasinnya itu dipasang foto mama kamu.
Astagfirullahaladzim.

Ya Allah.
Ibu.
sebagai yang dilakukan

Ibu. Ibu kan
Ibu nangis?
ibu kenapa kau nangis
Ternyata selama ini.
Kamu dan Fadil.
Selama ini belum menikah, kan?
Dan anak ini.
Ini kan hasil hubungan terlarang.
Antara Fadil dengan kamu, kan?
Ibu, enggak, Ibu.
Saya sama sekali nggak bermaksud membohongi Ibu.
Kamu tidak pernah berusaha menjelaskan ini pada ibu.
Dasar penipu kamu, perempuan murahan.
Kalau tentang masalah ini saya bisa jelaskan.
Kamu sudah merusak hubungan sebuah keluarga.
Ibu kecewa sekali sama kamu.
Ternyata kamu tidak seperti yang ibu bayangkan selama ini.
Ibu.
Ibu kenapa?
Biar aku periksa ya.
Eyang kamu akan baik-baik aja.
Dan mungkin sebentar lagi juga siuman.
Papi, Papi ada di mana?
Alena nggak tahu kenapa.
Tadi katanya Eyang marah-marah sama Kamila dan.
Terus bagaimana keadaan ibu, Len?
Eyang belum sadar, Pi.
Kamu gak usah panik ya, sayang.
Yaudah Papi hati-hati ya.
Gadis itu bikin ulah apa lagi sih?
Maafin Mila karena udah ngecewain ibu.
Kalau ternyata Mila nggak sebaik yang ibu kira.
Maafin Mila karena Mila bukan perempuan sempurna.
Mila banyak salah.
Mila banyak dosa, Bu.
Alhamdulillah Eyang udah sadar.
Ibu udah sadar, Bu.
Ibu udah sadar, Bu.
Ngapain kamu di sini?
Ibu, Kamila mau minta maaf, Bu.
Kamila mau minta maaf.
Saya nggak mau dengar apa pun dari kamu.
Karena Mila selama ini nggak berterus terang.
Mila menyesal, Bu.
Percuma kamu minta maaf.
Gak ada gunanya penyesalan kamu.
Saya sudah terlanjur kecewa.
Menyesal saya sudah mengenal kamu selama ini.
Pergi kamu, pergi!
Keluar dari kamar saya.
Saya benci kamu, Kamila.
Saya benci kamu.
Kamila, udah Kamila.
Kita pulang aja.
Mulai detik ini, saya tidak mengizinkan kamu menginjakan kaki di rumah ini.
Saya benci kamu, Kamila.
Ternyata Haris benar.
Dia sudah membenci kamu sejak awal dia melihat kamu.
Karena dari awal saya tidak mendengarkan kata-kata Haris.
Astagfirullah.
Eyang udah tenang dulu ya.
Diam kamu, Alena.
Saya mohon jangan sakiti Kamila, Bu.
Kasihan dia, Bu.
Kamu juga pergi.
Tidak memikirkan perasaan orang tua.
Kamu jahat sama orang tua kamu.
Udah ya, tenang istighfar ya, Yang ya.
Diam kamu, Alena.

Ibu boleh marah sama Kamila, Bu.
Ibu boleh omelin Kamila.
Jangan larang Kamila untuk ketemu sama ibu.
Mila udah gak punya siapa.

Ibu.
Cuma ibu tempat Kamila bersandar.
Kamila.
Kamila sayang banget sama ibu.
Perempuan penipu kamu.
Pergi kamu dari sini.
Eyang kenapa?
Kenapa sih marah?
Marah kayak gitu.

yang layak ini
Sebagai cucu Eyang sendiri. Eyang lupa.